Partai Golkar akhirnya memutuskan Setya Novanto untuk kembali menjadi ketua DPR menggantikan Ade Komarudin.
Keputusan ini diambil Golkar seusai menggelar rapat pleno soal usulan Setia Novanto kembali menjadi ketua DPR.
Hasil ini juga telah direstui Ketua Dewan Pakar DPP Partai Golkar Agung Laksono yang meminta partai melaksanakan hasil rapat pleno.
Novanto mundur dari posisi ketua DPR akhir tahun 2015 akibat tersangkut kasus Papa Minta Saham dan posisinya digantikan Ade Komarudin.
Ia kemudian menggugat ke Mahkamah Konstitusi dan MK mengabulkan sebagian permohonan Novanto.
Sebelum digantikan Ade Komarudin pada 18 Desember 2015, Setya Novanto mengajukan mundur dari jabatan Ketua DPR.
Kasus calo kontrak PT Freeport Indonesia yang diduga melibatkan
Dirinya menjadi alasan pengunduran diri Setya Novanto.
Dugaan pelanggaran kode etik ini diawali dengan adanya pengaduan dari Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral kala itu, Sudirman Said, ke Mahkamah Kehormatan Dewan.
Dan berikut ini adalah kronologi kasus calo kontrak Freeport.
Juni tahun 2015, Setia Novanto melakukan pertemuan dengan Direktur Utama Freeport Indonesia Maruf Samsudin bersama pengusaha Riza Khalid.
Dalam pertemuan tersebut, Setya Novanto menyinggung permintaan saham PT Freeport Indonesia.
Indonesia sebagai kompensasi atas rencana Setia memuluskan perpanjangan kontrak Freeport Indonesia.
Pada 16 November 2016, Sudirman Said selaku Menteri ESDM melaporkan Setya Novanto kepada Mahkamah Kehormatan Dewan.
Setia dilaporkan karena adanya dugaan pelanggaran kode etik.
Pada 11 Desember, Setia Novanto hadiri sidang MKD, namun sidang dilakukan secara tertutup atas permintaan teradu.
Dengan alasan isi persidangan merupakan rahasia negara.
Dalam persidangan, Novanto membantah semua tuduhan dari pihak pengadu.
Desember MKD melaksanakan sidang pengambilan putusan.
Anggota mahkamah menyatakan pelanggaran sedang dan 7 orang menyatakan Setya Novanto melakukan pelanggaran berat.
Dan sebelum putusan dilakukan, Setya Novanto akhirnya mengajukan surat pengunduran dirinya dari Ketua.

setia novanto menanggung setiap pelanggaran